Ya, selain banjir, tanah longsor, dan juga angin puting beliung yang menerjang sejumlah daerah di Jawa Timur,
Di Sampang, tiga pekerja tewas tertimbun longsoran tebing.
Sementara itu di Sidoarjo dan Tuban, angin puting beliung memporak-porandakan belasan rumah dan pohon.
Evakuasi tiga korban tewas akibat tertimbun tebing longsor di Desa Banjar Tabulu Sampang Senin siang berlangsung dramatis.
Puluhan warga berupaya melakukan evakuasi dengan bantuan alat berat.
Ketiga korban akhirnya bisa dievakuasi satu persatu dari runtuhan tebing setelah berusaha selama hampir 2 jam.
Longsornya tebing setinggi 40 meter ini diduga terjadi akibat hujan deras yang melanda Sampang selama 2 hari berturut-turut.
Tanah longsor akibat hujan deras juga terjadi di Kabupaten Trenggalek.
Akibatnya 7 rumah yang berada di Desa Sumurwip dan Sengon rusak parah.
Warga bersama pemilik rumah.
Hanya bisa mengevakuasi barang-barang yang tersisa.
Untuk menghindari longsor susulan, puluhan petugas gabungan dari BPBD, TNI, dan polisi melakukan pembersihan material longsor.
Sementara di Desa Semampir, Kabupaten Sidoarjo, angin puting beliung memporak-porandakan rumah warga.
Sedikitnya belasan rumah rusak dan nyaris roboh.
Angin puting beliung juga menumbangkan sejumlah pohon hingga menutup jalan akses masuk dan keluar desa.
Hingga saat ini puluhan warga korban puting beliung ditampung di Masjid Desa.
Hingga proses perbaikan rumah selesai.
Di Tuban, angin kencang yang melanda desa Tasikmadu membuat sejumlah pohon roboh.
Akibatnya rumah milik Sarwi dan Rusman rusak parah setelah tertimpa pohon besar.
Rumah kedua warga ini hampir setengah bangunannya hancur sehingga tidak bisa ditempati lagi.
Beruntung, sesaat sebelum pohon tumbang, korban sudah terlebih dahulu keluar rumah menyelamatkan diri.